Buktikan kepadaku.
Kalau kamu adalah orang yang sangat sakti mandraguna.
Jangan bikin aku malu, Ki Bagja.
Agar kamu bisa menjadi senopati di kerajaan besar Pajajaran.
Siapa kau sebenarnya?
Kau tidak perlu tahu siapa aku.
Karena yang terpenting adalah.
Sudah berapa besar usahamu?
Aku sudah berhasil.
Masuk ke dalam istana Pajajaran.
Dan sebentar lagi.
Surawisesa akan kubunuh.
Karena aku pingin.
Dan sebentar lagi.
Pajajaran akan hancur.
Dan Surawisesa akan mati.

Bagus.
Tapi kau
dan surau seta
akan mati di tanganmu
Aku
Sudah tidak sabar.
Hancurnya Pajajaran.
Kau ingin istana Pajajaran.
Kita bekerja sama.
Untuk menghancurkan Pajajaran.
Tapi sebelum itu.
Kau akan tahu sendiri.
Selamat tinggal, Yudhakara.
saya akan mencpertimbangkannya
Sembah Gusti Prabu. Lalu ya.
Siapa dia, Wak?
Nanda Prabu, dia adalah Bagja, murid utama dari Ki Domas.
Kenapa tidak Kidul saja yang gua bawa?
Kenapa bukan Ki Doma saja?
Mas sudah gua perintahkan untuk mencari Munding Wangi, orang yang sudah menggerogoti wibawa Nanda Prabu.
Namun apakah dia bisa diandalkan, Wak?
Nanda Prabu bisa menguji kesaktiannya.
Silahkan, Nanda Prabu. Silahkan.
Aku akan membuat pertarungan.
Ah.
Sebaiknya kita istirahat dulu di sini.
Sedikit lagi akan masuk waktu sholat maghrib.
Dan kita belum sama sekali sholat asar.
Bukankah ayahanda yang mengajariku sholat?
Iya, ya. Ayahanda yang mengajarimu.
Ayo semua prajurit, kita sholat. Sholat. Apa itu sholat? Apa itu sholat? Kenapa kita
Hidup
Hidup
Astagfirullah.
Rasanya ada pergerakan mencurigakan dari Prabu Mar.

Raden kuatkan jika harus berjalan sendirian.
Baiklah kalau begitu. Aku mohon izin untuk pergi.
Bagja, buktikan kepadaku.
Kalau kamu adalah orang yang sangat sakti mantra.
Jangan bikin aku malu, Ki Bagja.
Agar kamu bisa menjadi senopati di kerajaan besar Pajajaran.
Baiklah, serahkan saja padaku.
Kau

Kau